Pada bulan Maret lalu, kawasan Mandalika, Nusa Tenggara Barat menjadi tuan rumah kejuaraan dunia balap MotoGP.
Kemudian pada bulan Juni disusul oleh kota Jakarta yang menjadi tuan rumah ajang balap Formula E.
Kini giliran kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah yang akan menjadi tuan rumah kejuaraan dunia balap mountain bike.
Yang rencananya akan digelar tanggal 28 Agustus mendatang, yang persiapannya kini tengah terus dikerjakan.
Proses pembangunan lintasan sepanjang 1 km yang akan dipakai untuk kejuaraan UCI Mountain Bike Eliminator World Cup 2022 ini.
Dilakukan sejak akhir Juni lalu.
Selain medan dengan variasi tanjakan dan turunan, lintasan yang dibangun di kawasan Stadion Tuah Pahoe ini
Juga didesain dengan sejumlah halang rintang dari batu dan kayu yang cukup menantang.
Kondisi dan karakter lintasan di Palangkaraya ini juga memiliki keistimewaan.
Bila dibandingkan dengan lintasan di seri-seri balap MTB Eliminator lain.
Karakter lintasan kita ini sangat berbeda dengan lintasan yang ada diselenggarakan di negara lain.
Karena apa? Kombinasi antara trek aspal dengan tanah gitu.
Jadi hanya satu-satunya di negara yang menyelenggarakan lintasan seperti ini.
Pada minggu kedua Agustus, seluruh ramp, podium, hingga tribun penonton yang dapat menampung sekitar 3.000 orang penonton.
Diharapkan sudah siap digunakan.
Dan sebelum digunakan di event MTB Eliminator World Cup.
Lintasan balap MTB ini rencananya akan dicoba dalam pre-event yang diikuti oleh pembalap-pembalap daerah dan nasional.
Keren banget sih Om, soalnya dari semua provinsi gitu kayak Palangkaraya yang terpilih itu kayak sebuah keistimewaan Om.
Jadi dengan adanya ini makin semangat aja gitu Om buat berlatih gitu.
Cukup memacu motivasi saya untuk mengejar mereka yang atlet internasional dan nasional.
Sebagai kejuaraan balap MTB kelas internasional yang pertama kali diadakan di Indonesia,
Event ini mendapat perhatian khusus dari Gubernur Kalimantan Tengah Sugianto Sabran.
Dan pengurus ISI pusat yang rutin mengecek persiapan venue.
Istimewanya sih buat Indonesia ya, kita pertama kali di ASEAN dan di Indonesia bikin kejuaraan dunia gitu.
Buat peserta luar negeri mungkin tantangan juga, ada apa sih di Indonesia gitu.
Ya, kita berharap dengan event ini kita bisa memperkenalkan Indonesia dan.
Khususnya Palangkaraya dan Kalimantan Tengah, gitu, budaya dan pariwisatanya. Gitu.
UCI MTB Eliminator World Cup 2022 di Palangkaraya nanti merupakan seri balapan ke-8 dari total 11 seri yang telah diagendakan.
Event ini digelar di 9 negara dan seri pertama dimulai di Abu Dhabi, Uni Emirat Arab, April 2022 lalu.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Palangkaraya, Kalimantan Tengah.